Ratusan konten kreator mengikuti coaching klinik yang digelar Komisi Penyiaran Daerah Riau.
Bersama Transmedia di Pekanbaru Riau, Selasa 26 September 2020.
Para peserta sangat antusias mengikuti rangkaian kegiatan ini.
Sekaligus bisa mengasah kemampuan memanfaatkan media sosial untuk menghasilkan karya bermanfaat.
Konten kreator sangat terbantu dengan kegiatan ini.
Karena mereka dibekali bimbingan sekaligus pengetahuan dalam mengembangkan potensi lokal di wilayah Riau.
Saya sangat mengapresiasi acara ini karena ini mendukung generasi muda untuk dapat terus menjalankan media sosial.
Apalagi di era yang sekarang, dan mereka itu tidak kebingungan lagi seharusnya di media sosial itu membuat konten apa.
Dengan kerjasama KPI dengan Transmedia ini diharapkan konten kreator lokal dapat memberikan kontribusi pada tayangan televisi. Penyiar yang berdiri, nah, lembaga penyiaran bisa membuat
Riau terkait untuk mendevelop, untuk mengembangkan potensi-potensi.
Konten kreator lokal, sehingga mungkin mereka akan lebih banyak porsinya berkontribusi di siaran televisi.
Yang selama ini menjadi problem belum bisa terpenuhi.
Ke depan, peserta coaching klinik dapat menghasilkan beragam konten berkualitas.
Dan bertanggung jawab. Ini adalah
Ujang Andrian, Pekanbaru, Riau.